Selamat pagi, Anda menyaksikan CNN Indonesia Breaking News bersama saya Daniar Akhri.
Pesawat Lion Air dengan nomor penerbangan JT610 rute Jakarta menuju Pangkal Pinang.
Dikabarkan hilang kontak setelah kurang lebih 13 menit mengudara dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dan saat ini kami langsung saja mengajak Anda untuk melihat konferensi pers dari kantor Basarnas.
Saat ini Muhammad Syaugi, Kepala Basarnas, sedang memberikan keterangan terkait dengan hilang kontaknya pesawat Lion Air JT610.
Pejabat dari Basarnas.
Jadi kronologis kejadian Lion Air JT 610, ya, Juliet Tango 610, kita menerima dari Air Traffic Control itu jam 6.50 pagi.
Kalau kita lihat di peta, ini bisa dibesarkan.
Ini jaraknya kalau dari kantor SAR Jakarta 34 nautical mile.
Kalau dari Tanjung Priok 25 mile.
Kalau dari Tanjung Kerawan 11 nautical mile.
Jadi tidak terlalu jauh.
Kita mendapatkan informasi bahwa pesawat ini lost contact.
Ketinggiannya kurang lebih masih 2.500 saat itu.
Nanti urusan itu akan disampaikan secara detail dari KNKT.
Saya akan menjelaskan.
Bagaimana proses menuju ke evakuasi tersebut.
Setelah kita menerima info pada 6.50, kita cross check kepada Lion dan kepada ATC.
Dan itu confirm bahwa pesawat itu betul terbang dan lost contact.
Sehingga kita memberangkatkan armada kita, baik itu kapal, kapal laut, kemudian tim BSG kita, dan helikopter kita.
Kita berangkatkan menuju lokasi dan kita mengecek.
Dari informasi yang diberikan ATC, koordinatnya itu sebentar saya bacakan ini biar detail.
Koordinat lost contact-nya adalah 05 derajat 46 menit 15 detik south.
Kemudian 107 derajat 07 menit 16 detik east.
Nah, begitu kita sampai di lokasi.
Ternyata kita menemukan di situ ada puing-puing pesawat, ada pelampung, ada handphone, dan ada beberapa potongan lah.
Nah, itu lokasinya hanya berjarak 2 nautical mile dari koordinat yang diberikan oleh ATC.
Kita sekarang sudah ada di situ, kapal-kapal kita dan helikopter kita searching di atas itu untuk memberikan bantuan.
Kedalaman laut di situ antara 30 sampai 35 meter.
Nah, kita sekarang masih berusaha menyelam ke kedalaman itu.
Untuk menemukan dari pesawat tersebut.
Kalau di atas permukaan sudah firm kita.
Karena kita sudah melihat apa yang tadi saya sampaikan.
Nah, ini mudah-mudahan proses ini kita bisa cepat.
Dengan dukungan institusi yang lain.
Saya yakin nanti pasti TNI Polri akan membantu.
Untuk kecepatan daripada evakuasi ini.
Kalau informasi awal, pesawat ini penumpang dan krunya.
Ya, nanti bisa lebih detail dari Kepala KNKT.
Jadi itu yang sudah kami kerjakan.
Sekarang sedang proses evakuasi.
Jarak tidak terlalu jauh.
Mudah-mudahan dalam waktu beberapa saat ke depan.
yang akan kita lakukan
Yang lebih detail apa yang sudah kita kerjakan.
Maupun yang kita dapatkan.
Mohon doa dari rekan-rekan dan masyarakat.
Mudah-mudahan ini segera bisa kita evakuasi.
Mungkin dari saya itu dulu.
Dilanjutkan KNKT, nanti silakan kalau ada pertanyaan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Atas wakil dari pemerintah.
KNKT mengucapkan bela sungkawa.
Sedalam-dalamnya atas musibah ini.
Apa yang menjadi penyebab dari
Kita bisa temukan segera.
Perlu saya informasikan.
Bahwa pesawat ini.
Mulai masuk di jajaran.
Bulan Agustus tahun 2018.
Masih sekitar kurang lebih
Jadi masih relatif sangat baru.
Ya, boleh dikatakan.
Jadi seperti dijelaskan.
Sekitar 2.500 sampai 3.000.
Pesawatnya sudah berada.
Di bawah jangkauan.
Karena radar ada punya sudutnya.
Dan 6 awak kabin.
Jadi totalnya seperti disampaikan.
Basarnas tadi adalah.
Kami sekarang sedang.
Persiapan untuk berangkat.
Termasuk untuk mendeteksi.
Jadi karena pesawatnya tenggelam.
Dan perlu saya jelaskan.
Tadi juga kita diskusi dengan.
ELT-nya memang tidak.
Bahwa pesawatnya masuk ke dalam air.
Begitu juga ELT-nya masuk ke dalam air.
Sehingga tidak bisa transmit.
Mungkin sementara itu yang bisa saya sampaikan sampai sejauh ini. Sekali lagi kami ikut berbelasungkawa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih Pak Ketua KNKT. Saya tambahkan lagi ya. Jadi ini kalau
Kalau kita lihat di peta, ini rutenya dia. Take off dari
Cengkareng, turn left, kemudian ke arah sini. Ini hilang lost contact-nya di sini. Tadi kan disampaikan oleh
Ketua KNKT, jadi di Basarnas.
Local User Terminal. Alat ini adalah untuk menangkap distress message dari yang
Namanya tadi salah satunya kalau di pesawat udara itu ILT, Emergency Locator Transmitter. Kami sudah cek, alat ini sudah terregistrasi dengan benar, lifetime-nya masih sampai Mei 2023, kemudian.
Penjelasan dari KNKT seperti tadi itu.
Kita sudah bisa menemukan lokasi.
Itu 2 nautical mile lebih selatan.
Jadi kita sudah menemukan tempatnya.
Sekarang sedang kita dalami.
Bagaimana melihat situasi besar Bandung dari Cirebon.
Kemudian kantor SAR Lampung.
Jadi kita ada tiga kapal.
Kemudian ada kapal-kapal kecil.
Total personil yang kita kerahkan.
Plus BSG ada 30 orang.
Silakan kalau ada pertanyaan dari rekan-rekan.
Jadi sebelum kita sampai di sana.
Tadi saya sampaikan kan.
Itu kurang lebih jaraknya 34 mil.
Kita 1 jam 20 lah kurang lebih mencapai di situ.
Kecepatan kapal kita kurang lebih 20 sampai 21 knot.
Jadi sebelum itu.
Kita sudah melakukan.
Dengan adanya koordinat yang kita sampaikan lost contact.
Kita melakukan broadcast.
Kepada kapal-kapal di sekitar situ.
Salah satunya kapal itu yang melihat.
Oh iya, bukan hanya itu.
Ada 3-4 kapal di sekitar itu.
Prediksi kapal tersebut akhirnya lost contact.
Akhirnya jatuh.
itu yang pertama
kemudian yang kedua
Basarnas.
Apakah sudah ada posko evakuasi?
Pak mengingatkan pasti semua.
Dan artinya butuh posko evakuasi.
Dari Basarnas ya.
Adalah di kantor SAR Jakarta.
Nanti kita akan buat di situ.
Karena semua personil.
Kebanyakan dari kantor SAR Jakarta.
Yang melaksanakan evakuasi tersebut.
Jadi mudah-mudahan lebih clear lagi.
Jadi kita belum berani.
Sebelum kita semua.
Di dalam menara pengawasan.
Juga nanti itu modernnya.
Jadi ada data yang ditransmit.
Pesawat.
Nah, ini itu juga.
Kita sampai sekarang belum tahu itu.
Apakah ada yang selamat?
maksudnya begitu ya
mudah mudahan kita bisa
sekarang sedang berdoa
Doa, mudah-mudahan kita bisa sekarang sedang proses.
Untuk pencarian tersampaikan.
Nanti akan kami update.
Mungkin saat mana situasi terkininya?
Ada.

tapi itu ada tadi
ada lagi pak
kalau sudah tidak ada
bagaimana saja sudah ditemukan
sebuah teratasi semua
Baru saja Anda menyaksikan konferensi pers.
Yang dilakukan oleh Ketua Basarnas Muhammad Syaugi.
Dan Ketua KNKT.
Keduanya menyatakan bahwa sudah ada.
Kepastian terkait dengan
Pesawat Lion Air.
Nomor penerbangan JT 6.

Dan Basarnas sudah menerima
ATC pukul 6.50.
Jika pesawat tersebut yang seharusnya
Hingga akhirnya Basarnas segera
Mengirimkan tim berupa kapal laut.
Dan juga satu helikopter.
Lengkap dengan 130 orang tim.
BSG sebanyak 30 orang.
Bahwa tim yang saat ini
Masih berada di wilayah.
Perairan di Karawang.
Berdasarkan dengan koordinat yang disampaikan oleh ATC.
Pesawat, kemudian pelampung.
Handphone yang diduga
Berada di permukaan.
Air laut tersebut.
Yang letaknya kira-kira koordinatnya.
Berada di wilayah Karawang.
Sementara saat ini sedang ada
Penyelaman dilakukan oleh tim Basarnas.
Diketahui kedalaman laut di
Sekitar 30 hingga 35 meter.
Di mana sebetulnya titik
Bangkai pesawat ataupun.
Bagian-bagian pesawat lainnya yang bisa ditemukan.